Suka atau tidak suka, pola hidup kita ini mengalami perubahan.
Seiring dengan terjadinya pandemi dan kemudian kenormalan baru.
Hal-hal yang dulu tidak pernah kita lakukan atau kita takuti.
Kini sudah menjadi kebiasaan baru.
Dan ini sebagaimana dikatakan penulis Robin Sharma, kita dulu punya kenormalan.
Tapi terus kemudian kita keluar dari comfort zone kita.
Dan kita mencoba sesuatu yang baru dan inilah kenormalan baru.
Saya Ijun, Iwan Junanto, selamat datang di Bitok.
Sobat Rupiah, pandemi COVID-19 ini telah memberi tekanan kepada ekonomi hampir di seluruh dunia, termasuk Indonesia.
Tapi di tengah tekanan seperti ini, justru muncul kreativitas maupun inovasi-inovasi.
Dari usaha mikro kecil menengah atau UMKM.
Salah satunya ini saya pakai batik, ini batik dari salah satu UMKM di daerah Kediri, di Tenun Kediri.
Jadi sekarang banyak UMKM-UMKM yang sudah kreatif bikin online.
Dan terutama bukan hanya pakaian tapi juga mulai kreatif menghasilkan banyak produk-produk sanitasi higien terkait dengan pandemi.
Nah, ini salah satunya adalah masker buatan UMKM UMKM.
Nah, hari ini untuk lebih mendalami lagi bagaimana UMKM pasca pandemi di new normal.
Telah hadir bersama kita seorang narasumber yang tidak asing lagi untuk bicara UMKM.
Beliau adalah Direktur Eksekutif Kepala Departemen Pengembangan UMKM dan Perlindungan Konsumen Bank Indonesia.
Kak Iwan.
Jadi gimana nih Pak Budi, ini tadi saya cerita tentang bagaimana UMKM ini melewati pandemi COVID-19 ini.
Dalam pandangan Pak Budi sendiri, UMKM setelah pandemi ini bagaimana prospeknya dan apa yang bisa dikembangkan dari UMKM itu?
Jadi UMKM ketika menghadapi pandemik ini memang luar biasa.
Pandemik itu kan hadir dan merontokkan semua.
Aktivitas ekonomi tidak saja yang perusahaan besar, tapi juga perusahaan kecil.
Nah, kami waktu itu mengidentifikasi apakah benar UMKM seperti itu.
Dan kami ada surveinya, Kak Iwan. Di seluruh kantor perwakilan Bank Indonesia ada 46 kita survei.
Kami punya binaan di seluruh Nusantara, sehingga kalaupun ada apa namanya responden itu masuk semua itu merepresentasikan kondisinya.
Jadi kalau boleh kami ceritakan ya.
Sekitar
Sebetulnya yang menjadi masalah itu adalah terkena di penjualannya.
Terus kemudian order-order dapat ditunda ya.
Dan toko-toko tempat dia menitipkan ya itu tutup kan ya.
Karena memang ada physical distancing, ada sosial dan seterusnya. Nah,
Ini membuat ada tiga kesulitan UMKM pada waktu itu.
Yang pertama, cash flow failure.
Jadi cash flow-nya itu berantakan ya. Ya.
Karena lalu lintas, distribusi dan seterusnya.
Dan ujung-ujungnya karena dia punya karyawan, fixed cost dia tergerogoti, ya, akhirnya modalnya tergerogoti.
Nah, itulah tiga, cash flow failure, kesulitan bahan baku, dan kesulitan permodalan.
Namun, nah ini ada namunnya kalau bicara UMKM, Kak.
Namanya bukan UMKM kalau dia tidak tahan banting.
Nah, itu biasanya mereka itu kan hidup di tengah keluarga, di pedesaan yang sangat mempunyai apa ya, social capital yang bagus ya.
Pertama, dia biasanya melakukan penghematan, Kak.
Yang kedua, biasanya dia mencari peluang-peluang untuk
Katakanlah waktu itu karena butuh kesehatan bagus, itu ada yang UMKM yang saya amati di beberapa daerah ya.
Nah, itu jadi yang bisnisnya tadinya apa? Belok sedikit lah itu.
Bisnisnya untuk tadi yang masker Kak Iwan pakai itu, nah itu salah satu.
Ya, ini juga salah satu produk dari UMKM.
Dan kita melihat memang ada pergeseran konsumen ketika krisis pandemi ini.
Konsumen juga menggeser cara dia belanja kan, Pak Budi.
Tadinya kayaknya beli tas mewah, saya rasa nggak ada lagi orang beli tas mewah, beli sepatu sneaker mahal gitu.
Mungkin nggak terlalu banyak lagi.
Jadi orang lari ke konsumsi sehari-hari, kebutuhan higienitas dan sanitasi.
Dan UMKM justru masuk ke sana, memenuhi kebutuhan-kebutuhan itu ya.
Jadi UMKM tadi juga bisa menjadi sebuah kekuatan baru ekonomi nasional yang produktif nih.
Dengan inovasi dan resiliensi mereka itu tadi ya.
Kontribusi dia terhadap PDB kita itu 61.
Artinya banyak bisnis ada di situ.
Dan pertumbuhannya pun supportingnya macam-macam.
Ada yang di sektor-sektor makanan.
Oleh-oleh apa pun semua itu pasti.
Terus bentuk kerajinan kain ya.
Ada yang mensupport untuk industri apa namanya manufaktur juga banyak.
Cuma memang kalau pariwisata ini masalah pandemik.
Untuk sementara belum on ya.
Tapi intinya itu supporting karena kontribusi terhadap perekonomian nasional itu cukup besar.
Sehingga no wonder lah kalau memang akan dijadikan sebagai kekuatan baru perekonomian nasional.
Di era pasca pandemi ini, kenormalan baru ini ya.
Ini gimana Pak Budi melihat sektor-sektor UMKM kita nih apa nih?
Mungkin kalau pariwisata dalam normal baru mungkin belum terlalu mendorong ya.
Apa kira-kira sektor-sektor apa di UMKM di Indonesia ini yang kira-kira bisa punya potensi bagus?
Ini buat anak-anak muda juga penting melihat ini.
Nomor satu sektor yang saya amati di sini adalah sektor pertanian.
Pertanian itu dengan derivasinya ya, karena dia langsung ke bahan makanan biasanya.
Kebutuhan pokok kan kita semua makan minum pakai kebutuhan pokok. Iya, betul.
Kedua, kerajinan itu juga sudah mulai ya.
Tapi sebelumnya dia paling terpukul.
Tapi yang paling itu terus kemudian industri-industri yang jasa.
Dan apalagi sekarang pakai online, Kak.
Itu justru perdagangan ini, apa namanya, kalau dalam catatan saya itu malah meningkat yang retailnya.
Ya. Tapi kalau perdagangan ekspor impor secara sektoral ekonomi masih.
Jadi sektor-sektor perdagangan ya, pertanian khususnya yang untuk pangan ya, industri makan minum itu masih.
Jadi buat anak-anak nih Sobru, Sobat Rupiah, anak muda kalau mau mengembangkan UMKM sekarang justru di bidang-bidang seperti itu yang bisa potensinya besar ya di era new normal ini ya. Ya.
Saya lihat sih emang tuh kita sekarang pesan sayur aja udah mulai pakai online kan.
Itu kan ada sebuah potensi yang bagus.
Nah, ini Pak Budi sekarang kan ini sebagai Kepala Departemen Pengembangan UMKM dan Perlindungan Konsumen di Bank Indonesia.
Nah, kita sekarang bicara gimana sebenarnya Bank Indonesia atau Pak Budi sendiri tugasnya bagaimana mengembangkan UMKM ini.
Artinya Bank Indonesia itu sebetulnya punya strategi, Pak Iwan.
Pengembangan UMKM secara nasional.
Kalau saya kasih jargonnya itu KKP.
Mengkorporatkan suatu usaha UMKM.
Yaitu melatih, mendidik, mendampingi, dan sebagainya.
Nah, itu semua kita lakukan itu, BI itu melakukannya secara end to end.
Artinya dari sisi hulunya, dari sisi produksinya, dari sisi manajemennya, ya, sampai di marketingnya.
Nah, tadi kita ngomong online dan seterusnya itu ada di marketing.
Tapi sebelum di sana Kak, itu kita ada program korporatisasi.
Jadi kita lihat UMKM UMKM, nggak usah UMKM lah.
Kita punya wirausaha BI ya.
Tapi kalau individu-individu itu digabung, itu dari
Tapi membuat suatu kelompok usaha.
Dan itu di-endorse oleh Pak Lurah, di-endorse oleh asosiasi.
Itu sudah menjadi sebuah lingkungan klaster UMKM.
Ada juga yang modelnya gini.
UMKM itu sebenarnya gurem-gurem gitu, Kak.
Tapi terus dikumpulin, ya jadi semacam itu, jadi kuat.
Terakhir juga kita bikin suatu katakanlah kampung.
Ini harmonisasi juga kebijakan dengan pemerintah kan tentunya.
Kalau di marketingnya kita ikutkan, Kak, exhibition.
KKI, ada apa tuh Facial kayak gitu. Nah, gitu.
Ya, Pak Budi itu punya KKI ya setiap tahun ya.
Karya kreatif Indonesia itu menarik sekali.
Pembinaannya Pak Budi seluruh Indonesia tuh ditampilkan di situ ya.
Nah, ini yang menarik tadi ketika bicara mengenai onboarding ini.
Kayaknya saya mau bicara, kita mau diskusi dikit mengenai yang UMKM.
Katanya UMKM 4.0 nih sekarang nih.
Ini gimana nih cara Pak Budi meningkatkan kapasitas ke digital?
Lah kalau konsumen udah online, konsumennya online, masa UMKM-nya nggak online?
Konsumennya udah digital, masa kitanya masih manual atau.
Itu akhirnya membuat BI melalui program onboarding UMKM itu menyusun sebuah kurikulum.
Mengajak partisipasi UMKM untuk melatih UMKM supaya dia tidak gagap teknologi. Ya.
Literasi digitalnya dibangun, literasi keuangannya dibangun, terus marrying gitu.
Ada UMKM 4.0, kami juga ada konsepnya.
Pertama harus memenuhi 4, Kak.
Pertama dia harus punya, dia bisa tahu e-payment.
Payment-payment dia harus pakai elektronik.
Bisa pakai QRIS, bisa pakai uang elektronik, bisa online, bisa transfer dana cashless.
Nah, yang kedua adalah e-commerce.
Itu banyak kan, contoh ada Bukalapak, ada Shopee, ada Tokopedia.
Kita didik brandingnya, packagingnya.
Ada nih saya dapat UMKM, packagingnya bagus, isinya.
Itu apa? Masker, Pak Budi.
Ini displaynya ya ini. Bagus sekali. Heeh. Ini dari Jawa Barat nih, Batik Komar apa sih namanya.
Masuk e-commerce itu ternyata memang diseleksi, ada kurasinya.
Nah, dan setelah itu masuk, pengetahuan digitalnya bagus, maka dia bisa terima order kan lewat e-commerce.
E-payment ini biasanya adalah para fintech-fintech lending itu yang suka ngasih apa gitu.
Itu ranahnya OJK lebih banyak yang di sana. Iya. Nah,
Terakhir adalah adanya sertifikasi.
Dan itulah bentukan UMKM 4.0 lah kira-kira.
Kira-kira ada pandangan atau motivasi bagi sobat rupiah yang sedang bekerja di UMKM ini?
Kira-kira menurut Pak Budi sendiri pandangannya seperti apa?
UMKM UMKM anak-anak muda yang sekarang tumbuh.
Dan mungkin ada pesan-pesan buat Sobat Rupiah yang bergerak di UMKM.
Ya, teman-teman muda.
Kalau memang mau menggeluti UMKM itu pertama, stereotip mengenai UMKM itu harus dibangun dulu.
Soalnya UMKM itu bagi anak-anak muda mungkin ya, kesannya itu apa ya?
Di pedesaan, terus apa produknya kurang ini ya, apa agak-agak sedikit desa kurang ini.
Yang kedua, bagi anak-anak muda, teman-teman semuanya guys,
Pertama, kita memang harus, si UMKM itu harus mampu beradaptasi dengan teknologi dan digital.
Dan again, sekarang UMKM itu yang akan kami soroti adalah quality-nya, Kak Iwan.
Asal produksi, begitu di order, dia nggak bisa masuk.
Jadi yang penting itu teman-teman anak muda ini kalau ingin ini jaga quality dan jaga sustainability-nya.
Luar biasa, terima kasih banyak Pak Budi atas penjelasannya dan juga pencerahannya kepada kita semua.
Mudah-mudahan bermanfaat, Kak, buat sobat muda, sobat rupiah.
Baik, baik. Terima kasih banyak Pak Budi atas pencerahannya.
Dan tentunya ini akan menambah motivasi dan semangat bagi para sobat rupiah, anak-anak muda yang bergerak di bidang UMKM di era normal baru ini.
Baik, terima kasih Pak Budi, semangat selalu.
Sampai jumpa nanti di kita diskusi selanjutnya ya.
Diskusi kita ngobrol-ngobrol.

Direktur Eksekutif Kepala Departemen Pengembangan UMKM.

Kita lihat tadi begitu semangat dan mencerahkan bagaimana UMKM itu harus punya mindset, teknologi, bergabung dengan komunitas.
Dan di era pandemi ini, setelah pandemi berlalu, UMKM ternyata punya potensi besar menjadi tulang punggung ekonomi Indonesia ke depan.
Asalkan kita punya semangat dan punya kreativitas dan punya inovasi.
Terima kasih, sampai jumpa lagi di episode Bitalk.